Selain terkenal dengan kontroversi kebijakannya sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan.
Susi Pujiastuti juga terkenal dengan bisnis yang digelutinya.
Sebuah maskapai penerbangan yang diberi nama Susi Air.
Merupakan maskapai perintis dengan fokus menerbangkan pesawatnya ke wilayah-wilayah ke daerah terpencil.
Inilah bukti nyata kesuksesan Menteri Susi Pudjiastuti di bidang aviasi.
Sarana transportasi udara yang turut mengantarkan Susi mengembangkan jejaring bisnis.
Namun siapa sangka, awal mula maskapai ini berdiri karena kebutuhan Susi Pujastuti.
Untuk mengirimkan hasil laut ke eksportir di Jakarta.
Menurut Susi, dengan membeli pesawat khusus untuk bisa mengirim.
Ikan dan lobster ke daerah tujuan tetap dalam keadaan segar pun kian lama kian berkembang.
Susi Air mulai ramai dibicarakan banyak orang setelah tragedi tsunami menerjang Aceh.
Dan pantai barat Sumatera pada Desember 2004.
Dikutip dari detik.com, pesawat Cessna milik Susi merupakan pesawat pertama.
Yang berhasil mencapai lokasi bencana untuk mendistribusikan bantuan.
Kepada para korban yang berada di daerah terisolasi.
Peristiwa itu pun mengubah arah bisnis Susi dari laut ke udara.
Atau dari pengepul ikan menjadi pemilik maskapai penerbangan.
Ada di Pangandaran, Jawa Barat, kita akan berkunjung ke kediaman Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Puji.
Mereka komplain, aduh sekarang Susi.
Terlalu sibuk buat kita.
Dari dulu juga saya bukan dalam kuantitas time, tapi saya pikir saya.
Dalam kualitas vine. Anggrek di sini juga orang pikirkan bunga tidak bisa berbunga, tapi you lihat tuh dari Dendrobium, Cattleya, Dendrobium besar, semua juga mekar. Wow, ini kelihatannya Bu Susi juga seorang tukang kebun yang Ini yang besar-besar semua tanaman saya, mangga juga tanaman saya sendiri, saya sendiri. Manis mangganya. Manis sekali, ini mana lagi? Mana lagi ada buah arum manis juga, ada lobi-lobi.
Limbahnya kita buang ke limbah kamar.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
Dari mana? Datang sendiri atau? Ya, dikirim sama kawan dari hutan. Bukan dari yang Bogor kan? Bukan, kalau Bogor rusanya baik-baik itu, kalau ini rusa hutan. Mereka di hutan. Nanti kalau beranak saya mau kasih ke cagar alam juga. Banyak. Iya. Dan saya lihat juga Bu Susi penyayang binatang ya, banyak kucing. Iya, kucing, saya suka kucing. Tapi sementara yang dilepas dari rumahnya sedikit-sedikit karena anak-anak baru mulai besar kan, dulu kan bayi, takut mereka.
Alergi atau apa. Pelan tapi pasti dalam waktu dekat.
Ini kita akan larang ekspor ikan gelondongan.
Pokoknya sudah harus diolah. Jadi nanti.
Ada tambahan industri pengolahan yang
Nah, ini kembali ke yang meningkatkan kesejahteraan khususnya masyarakat nelayan itu. Kira-kira perlu
Berapa waktu? Memang ini kan semua transisi ya ke cara-cara menangkap ikan yang lebih.
Kesejahteraan nelayan bukan hanya sekedar dari penangkapan ikan, kan ada juga petani budidaya.
Ada nelayan lain yang tidak hanya menangkap ikan saja.
Itu aja. Tos dugi kadinya memang ulah ulah ulah ulah eta teuing cekap di dinya. Ka dieu mah teu kudu.
Sisi belah dieu tah mun bisa.
Nuhun. Ini ada satu lagi.
Ini Ezut lagi.
Ini mau jalan ke sana, ke pabrik.
Uti lagi diwawancara sama Tante Desi.
Mateo itu di sana.
Sedih banget sih. Oh.
Ini dari baby katanya Bu Susi sendiri ya.
Saya tidak biasa kasih bayi sama orang.
Dari anak-anak dulu juga sama begitu.
Nah, Bu Susi, kita kan sebenarnya kan katanya harus meningkatkan yang namanya value added itu. Ya.
Selain ikan itu tadi budidaya, apa-apa saja yang harus kita kembangkan di Indonesia supaya nilai tambahnya itu betul-betul. Kita coba
Pelan tapi pasti dalam waktu dekat ini kita akan larang ekspor ikan gelondongan.
Supaya semuanya harus diproses dulu.
Pokoknya sudah harus diolah.
Jadi nanti ada tambahan industri pengolahan yang besar.
Saya akan berunding dengan Menteri Perindustrian untuk memperbesar pengolahan itu.
Jadi nanti kita larang ekspor gelondongan.
Kecuali ikan hidup.
Nah, itu untuk supaya bisa diolah di sini.
Kalau jenis-jenis yang kita bisa budidayakan.
Budidaya kita sekarang sedang coba 3 KJA offshore besar yang kemarin ditebar benihnya oleh Pak Presiden.
Itu ada 8 lubang di sini, di Karimun Jawa, sama di Sabang.
Itu 8 mil dari pantai.
Itu betul-betul KJA besar.
Itu satu lubang kalau panen bagus tidak gagal bisa 100.
Ton, 800.
itu satu lubang kalau panen bagus tidak gagal di sini

Ke mana aja kira-kira pasar yang dibidik dari hasil?
Kalau ikan kakap putih itu untuk restoran, untuk ekspor.
Ekspor juga sangat perlu.
Barramundi kalau nama.
Iya, barramundi ini ya populer ya.
Populer ya.
Dulu di Pangandaran ini ada sungai besar.
Kita dapat dari sungai besar itu.
Tapi sekarang sudah punah.
Tidak ada lagi barramundi alam.
Jadi kita coba perkenalkan dengan barramundi dari budidaya.
Kalau perluasan penangkapan yang di timur yang selama ini kan masih banyaklah potensinya.
Kalau di Jawa ini udah overfishing ya, kita lihat mungkin harus memang.
Beberapa wilayah Jawa tidak, selatan karena orangnya pakai alat-alat tangkap yang ramah lingkungan ya tidak masalah.
Yang persoalan yang di Pantura, karena Pantura memang padat sekali.
Tapi potensi di wilayah timur apa apa saja yang bisa dikembangkan?
Semua jenis ikan, tuna, kakap, udang.
Timur itu sangat kaya sekali, juga barat.
Natuna Barat setelah pencurian berkurang, ikan di sana juga lumayan banyak.
Kalau dari jumlah pasar yang bisa dikembangkan ke mana mana saja?
Pasar sekarang kebanyakan mereka ke Amerika, ke China, yang paling besar ke China. Selain domestik ya.
Ya, saya berharap nanti mereka meningkatkan ke Eropa.
Ke Amerika karena Eropa dan Amerika biasanya minta setelah diolah.
Jadi itu kesempatan kita untuk menambah added value.
Kalau China biasanya apa saja diambil kan, jadi masih raw material.
Nah, ini bangunannya ya.
Oh, ini simulator ya? Simulator.
Jadi di sini juga ada kantornya Susi Pujiastuti.
Ini training center yang ada simulator.
Sini juga ada simulator kecil di dalam sini.
Room untuk pilot-pilot training apa di sini.
Ini sudah berapa lama simulator ada di sini? Di ini.
Dari tahun 2009 atau 10 ya saya.
Kenapa harus ini lebih murah?
Di Pangandaran, ya bikin gedung begini di Jakarta tanahnya berapa?
Maksudnya apakah lebih murah untuk punya simulator atau training? Kalau enggak,
Karavan itu yang ada cuma di Amerika.
Nanti semua pilot kita mesti dikirim ke Amerika, jauh lebih mahal.
Jadi ya lebih baik bikin di sini.
Emang harganya berapa sih satu simulator?
Harganya antara hampir dua pesawat. Mahal pesawat, mahal simulator.
Simulator dua pesawat.
Iya, sama dengan harga dua pesawat.
Tapi untuk melatih pilot keluar.
Ya, supaya tidak perlu keluar negeri.
Kalau setiap kali satu pilot, kan dia harus rekurensi setahun sekali.
Tahun sekali harus kirim.
100 orang harus kirim ke luar negeri.
Jadi lebih mahal investasinya ya.
Ayo kita sekarang mau terbang.
Oh, mau terbang?
Kita masuk ke training center.
Di total udah berapa jumlah alumni?
Kalau di total ribuan.
Sekarang kan bukan sekolah, sebetulnya itu training, company induction.
Mungkin sekarang yang ada cuma 100 saja, kurang.
Tapi Bu Susi sendiri masih aktif?
Tapi ngomong-ngomong, kenapa kok tertarik ya dengan pesawat waktu?
Saya sudah merasakan memang.
The second itu kalau live produk lobster hidup dan lobster mati.
Dulu waktu masih kerja lobster masih banyak sebelum diselundupkan ke Vietnam.
Bibit-bibitnya dulu kan yang mati sama yang hidup bedanya jauh.
Jadi ya lebih baik naik pesawat.
Tapi kemudian ada tsunami, malah pesawatnya jadi Susi Air, bukan ngangkut ikan lagi.
Tapi kan Bu Susi sendiri bisa jadi pilot kan?
Ini simulator karavan kita.
Dulu itu lihat sebelum kita punya duit, simulatornya buatan tukang kayu di sana tuh. Iya.
Tapi masih dipakai juga pilot-pilot belajar di situ.
Kalau ini sudah canggih.
Ini yang harganya berapa juta dolar, Bu Susi?
Ini hampir dua kali pesawat.
Hampir dua kali pesawat. Jadi investasinya sekitar tiga.
Juta lebih.
Oke, kita sekarang mau jadi co-pilot Susi Pujiastuti.
Like real. You Kainnya.
Time. And then I
ya saya terbang pertama kali
There was pilot.
Today. Ya.
Oke, jadi kita berada dalam simulator Cessna. Cessna Grand Caravan.
Yang mana di dunia cuma ada satu di Amerika.
Jadi ini unit kedua yang ada, unit pertama yang ada di luar Amerika.
Jadi kalau enggak kita mesti kirim.
Setiap captain rekurensi ke sana.
Satunya mahal, makanya kita beli untuk jangka panjang.
Saya tidak belajar fixed wing.
Saya belajarnya helikopter.
Ada weather radar di sini.
Dan memang seperti real ini karena it's a sit motion.
Jadi seperti bergerak.
jadi waktu bu susi pertama kali bergerak
Pertama kali belajar membawa pesawat itu lebih ke helikopter ya?
Ya, saya belajarnya helikopter.
Kenapa enggak? Kenapa helikopter waktu itu?
Karena dulu sebelum saya punya pesawat Susi Air, saya pengennya bisa pergi dari mana saja.
Belajar di mana?
Jadi kalau misalnya kita ada apa-apa sekarang langsung bisa cabut naik helikopter.
Kalau helikopter tak ada.
Kalau ini tidak bisa saya.
Ini kan perlu bandara. Ada berapa?
Ini ada 32.
ya udah lama tahun dua ribu sebelas
2011. Tapi secara bisnis Susi Air ini gimana? Untung, rugi, atau? The last
Tapi kan rute-rutenya kan nggak kompetitif.
Kompetitif, maksudnya bukan rute yang.
Ya, tapi kalau ekonomi kan kita adalah penerbangan untuk orang-orang yang memang membutuhkan penerbangan, not not.
Jadi kalau bisnis dan ekonomi tidak membutuhkan, ya biasanya penerbangannya turun.
Tapi gimana ini kira-kira sustainable atau tidak bisnis semacam ini?
Karena investasinya apalagi satu.
Tapi yuk kita sekarang mau terbang. Oh, mau terbang.
Lang.
Iya, film Susi Pudjiastuti langsung keren. Thank you.
Udah kita nggak mau crash.
Kalau yang bikin paling stres.
Nah, saya lihat kan di dunia ya politik atau pemerintahan ini.
Susi Pujiastuti itu agak aneh sendiri lah.
Beda dari yang lain.
Itu sangat terasa ya. Mungkin merasa seperti ikan dilempar ke darat gitu.
Atau mungkin orang yang shock ya, ini dari mana ini?
I feel the same like you. You.
Susi itu logikanya sering dibalik-balik atau kepalanya terbalik-balik.
Menjelang pemilihan presiden dan wakil presiden 2019.
Sejumlah nama mulai disebut sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
Yang muncul, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Menjadi salah satu calon pendamping presiden dalam pemilu mendatang.
Saat meresmikan keramba jaring apung di Pangandaran, Jawa Barat pada 24 April 2018.
Presiden Joko Widodo menyindir Menteri Susi Pujiastuti.
Mau mencalonkan diri menjadi wakil presiden.
Sindiran itu disampaikan Presiden setelah Menteri Susi dalam pidatonya.
Meminta dua menteri untuk mengeruk.

Saat pidato, Presiden Jokowi menyindir gaya Menteri Susi sudah seperti presiden.
Menteri PU, Pak Menteri Perhubungan sudah diperintah oleh Bu Susi.
Untuk membangun apa tadi?
Untuk mengeruk sungai.
Benar memang dibutuhkan mengeruk sungai itu.
Tapi yang perintah mestinya bukan Bu Susi ke
Menteri.
Yang perintah itu presiden.
Jangan-jangan ini Bu Susi ini pengen jadi presiden.
Pengen jadi wapres ini kelihatannya.
Selain Presiden Jokowi, Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Sandiaga Uno.
Juga berbicara soal bursa cawapres di hadapan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti.
Sandiaga menyebut Susi cocok menjadi cawapres Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Hal itu disampaikan Sandiaga saat memberikan sambutan dalam acara.
Lomba di Kepulauan Seribu 5 Mei 2000.
Sandi mengaku diberi tugas khusus oleh Prabowo untuk mencari sosok cawapres.
Kok takut-takut nih?
ya kan takut takut
Ngawur ini ngawur.
Cocok banget nih, saya kebetulan ditugasin.
Popularitas Menteri Susi memang semakin menanjak sejak dia menjadi bagian dari kabinet kerja Jokowi JK.
Beragam kebijakannya dalam melindungi Laut Nusantara mampu memikat perhatian masyarakat.
Dalam rilis survei lembaga konsultan Alvara Research untuk kinerja menteri,
Susi Pujastuti mendapatkan bintang 5 dengan 92,8%.
Disusul Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu, dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Kita sekarang berada di kantor Susi Pudjiastuti di lantai paling atas dari Bekas kantor, tapi terasa masih kantor. Bekas kantor. Nah, Bu Susi, ini ada lukisan kalau di belakang ini besar sekali. Bisa sedikit cerita karena di sini ada ya karena kaitannya pasti dengan pesawat terbang, tapi ada Susi Pudjiastuti ditelan paus atau kapal selam atau apa ini bisa? Keluar dari kepala, Ikan paus, tapi ada sirip kapal, ada apa cerobong kapal selamnya.
Saya juga tidak mengerti sedikit.
Sedikit aneh lukisannya.
Dibuat oleh Nasirun.
Waktu itu dia datang ke Jakarta.
Pengen ketemu saya.
Katanya lihat saya di koran.
Ini jauh sebelum menjadi menteri.
Iya, sebelum jadi menteri.
Terus ketemu mungkin ada satu jam.
Jam setengah.
Terus 6 bulan kemudian.
Datang mobil besar sekali.
Terus penjelasannya apa?
Itu katanya hadiah buat Bu Susi.
Enggak, maksudnya kenapa, apa yang membuat dia memilih PP?
Dia tulis di leher tuh.
Terus ada kapal selam.
Tapi saya sudah naik kapal selamnya.
Beberapa bulan yang lalu sama Pak Tito.
Sama Pak Budi Karya.
Agak aneh juga.
Sambil menyelam cita-cita kapal selam.
Dulu saya kecil.
Kepingin jadi.
Dia ini manusia ikan, punya laboratorium bawah laut, kapal selam.
Saya pikir dia juga aneh.
Kenapa dia bisa baca pikiran saya dulu?
Gitu kan, saya nggak cerita.

paus ini cocok enggak
paus dengan sosok

jadi mungkin ini sesuatu yang menggambarkan
Katanya sekarang panggilan saya juga Paus, ke panggilan anak-anak yang awal biasanya. Jadi mungkin ini sesuatu yang menggambarkan.
Energi dari seorang Susi Pudjiastuti ya.
Putri laut tapi juga putri kapal.
Gak tahu, dia datang di Menteng, di rumah di Jakarta waktu itu.
Cuma ketemu satu jam terus kasih kirim gambar sebesar ini.
Sebagai hadiah, aneh juga.
Ya, bagus sih gambarnya.
Dan kita sekarang sering ketemu kadang-kadang.
Dia juga kirim lukisan tujuh.
Tujuh lukisan Susi, tujuh dimensi katanya.
Tapi berbeda-beda tahunnya, dia bikin satu tahun ini.
Nasirun luar biasa.
Tapi ngomong-ngomong Bu Susi ya, selain paddleboarding, berkebun, ngurus anak-anak.
Apalagi kegiatan hobinya dan kalau waktu.
Membuat bahagia. Baca.
buku buku apa saja
Kalau ya atau dengerin itu National Geographic, BBC Earth.
Itu apa yang dari Inggris.
Tentang laut, tentang bumi, tentang macam-macam.
Tapi Ke mana-mana.
Tidak bisa. Iya, karena.
Ya, ke tempat-tempat biasa kita dari dulu kan.
Dari dulu biasanya kalau Pangandaran ke Jakarta cuma transit keluar gitu kan.
Lihat objek-objek wisata yang belum pernah kita lihat.
Tapi di antara semua kegiatan yang paling bikin happy apa?
Kalau nyentuh laut, di laut, then happy.
Kayaknya mungkin dulu ya Putri Duyung.
Kalau yang bikin paling stres, nah saya lihat kan di dunia ya politik atau pemerintahan ini Susi Pujiastuti itu agak aneh sendirilah.
Beda dari yang lain.
Itu sangat terasa ya.
Merasa seperti ikan dilempar ke darat gitu.
Atau mungkin orang yang shock ya, ini dari mana ini?
Makhluk yang terdampak. Ya.
You think ya, sometimes saya pikir kadang-kadang apa saya yang tidak normal.
Kan dulu orang bilang katanya Susi tuh logikanya sering dibalik-balik atau kepalanya terbalik-balik.
Tapi sekarang saya kadang-kadang pikir orang yang terbalik-balik bukan saya.
Saya percaya dengan.
Intuisi, logika, dan rasio itu hal yang menentukan banyak hal menjadi lebih baik, lebih benar.
Saya pikir seperti itu.
Kita nih hidup cepat sekali.
Mungkin kadang-kadang pola pola pikir dalam efektivitas dan efisiensi itu yang kadang-kadang membuat saya sedikit jadi kayak manusia aneh gitu.
Karena saya pikir kadang-kadang orang lebih senang bekerja tuh dengan tatanan.
Saya tidak bisa.
Saya bisa kerjakan semua hari ini, saya kerjakan hari ini.
Dan besok kita bisa main ke mana gitu.
Itu filosofi saya dalam mengerjakan sesuatu.
Tapi sepertinya kadang-kadang birokrat tidak seperti itu.
Lalu politik juga tidak mengerti itu.
Politik lebih banyak ke harus ada mood.
Politiknya macam apa?
Harus kesannya nanti jadi seperti apa.
Harus tercitrakan dengan baik.
Nah, yang begini saya kadang-kadang.
Ya tadi seperti saya ini menghadapi kayak saya ini ikan dilempar ke darat gitu.
Jadi frustrasi atau.
To be very frustrating kadang-kadang ya.
Ya manusia.
Sempat itu merasa bahwa sudah lah, ini bukan dunia saya.
Kadang ada.
Tapi berarti sampai sekarang kan sudah bisa melakukan adjustment atau menyesuaikan diri atau masih ada?
Kalau lihat masyarakat, entusiasme masyarakat. Perasaan.
Lalu lihat di Kebanda misalnya.
Orang Banda cerita, "Ibu, kami tidak pernah lihat ikan tuna besar."
Tapi sekarang kami tangkap 90 kilo satu ekor tuna.
Itu seperti mimpi katanya.
Gubernur Gorontalo bilang, saya tidak pernah lihat ikan dari tangkapan tuh di atas 30 kilo, 10 kilo.
Saja susah.
Kolaka dapat tuna besar-besar, ikan di Papua kemarin ke Komoro.
Ada orang Komoro bilang, ibu bukan cuma menteri tapi malaikat.
Ya karena cakalang ibu kirim sampai ke sungai-sungai katanya.
Karena ribuan kapal yang dulu nangkep di depan.
Mereka sudah tidak ada lagi.
Karena itu kadang-kadang saya terpanggil kembali.
Lalu juga support Pak Jokowi luar biasa.
Karena beliau support ya saya.
Itu get on sama Pak Jokowi.
Bagaimana chemistry antara Pak Jokowi dan Susi selama ini?
Pak Jokowi sedikit pendiam.
Kadang-kadang kita juga tidak tahu what is he thinking.
Tapi ya saya sih pikir selama beliau tidak.
Say straight this like that and see the mimic anger or something like that.
Ya kenapa saya mesti to worry gitu kan.
Dan selama ini toh juga masih dipertahankan ya.
Ya, Susi? Ya, that is.
Tapi di ini terus di push untuk harus kerja kerja kerja, hasilnya dan lain sebagainya.
Ada demand untuk performance.
Saya pikir beliau pemimpin yang memberikan banyak banyak.
Banyak space kepada pendelegasiannya itu sangat clear.
Jadi dia biasanya it's up to you.
Untuk bisa supaya pekerjaan itu accomplish.
Cuma kadang-kadang tekanan politik, lobby.
Nah, kadang-kadang ada lewat kanan, lewat kiri.
Dan ada Menko-nya juga kan, atasan.
Ini bagaimana percaturan atau.
Kadang-kadang saya harus kan selalu harus menimbang.
Saya bekerja dalam sektor real.
Banyak dan ditangkap. Not.
Pencitraan kata-kata.
Jadi ya kadang-kadang ya.
Karena saya mesti fokus kerja kan.
Kalau kita buat policy tentang sustainability.
Lalu saya harus pikir.
Ya tidak bisa jalan.
Sektor real tidak bergerak.
Dan ya tidak bisa.
Mungkin itu satu-satunya yang akan menyelamatkan.
Sumber daya laut ini jadi aman.
Dan itu menyelamatkan para nelayan.
Kalau saya terlalu banyak.
Pikir, terlalu banyak timbang.
Hanya karena untuk pertimbangan politik.
Apa yang saya tidak perlu.
Tapi sudah mulai terbiasa dong.
I think necessary kadang.
Iya, yang penting ada hasilnya gitu.
Tapi walaupun ya kolaborasi dan ini kan juga memang.
Nah, kalau misalnya ditawarkan posisi
Jadi kan sekarang bursa cawapres lah.
Kalau
Siapa tahu misalnya kalau di.
Ya, namanya juga boleh dong.
Ya, oh, terlalu banyak orang mimpi di siang hari.
Kemarin Bu Mega bilang.
Kalau orang banyak itu tanya-tanya begitu.
Katanya kamu dekat dengan Bu Mega, dengan ini, itu jawab saja.
Orang itu iri.
Kalau mau jadi cawapres, KTA saja tidak punya.
Jawab begitu kata Bu Mega.
Tinggal taruhlah 2019 ya.
Ini kita masih ada setahun lebih ke arah sana.
Already marking.
Udah langsung. I just remember put plant.
Prepare kan, harus persiapan.
Tapi kalau di istilahnya.
Persiapan untuk pindah, pulang lagi kan. Ya.
Tapi kalau misalnya presiden sekarang terpilih lagi dan Menteri Susinya terpilih lagi, itu.
That's not the story.
Giving room for me to prove and achieve my job that he target me, then I will. Masih mau.
Tapi kalau tidak terlalu banyak politik itu ya susah, mungkin tidak mau.
Tapi kan masih banyak PR yang harus diselesaikan di sektor ini.
Ya, Penyelesaiannya perlu saya tetap konsisten. Apa apa saja yang prioritas?
Nah, kalau konsistensi saya dipermasalahkan.
Ya tidak bisa nanti selesai the end of the day.
Ya bisa, tapi kalau itu tidak bisa semua dibatasin hanya karena isu politik.
Karena apa? Misalnya tekanan kanan kiri terlalu banyak.
Sekarang masih merasa sangat terasa itu batas-batasan. Tidak, Pak Presiden.
Supportive. So.
As long as Pak Jokowi continue like this, I will continue.
Nah, kalau misalnya ditawarkan posisi, jadi kan sekarang bursa cawapres lah, ada nama-nama.
Siapa tahu misalnya kalau di ya namanya juga boleh dong.
Terlalu banyak orang mimpi di siang hari.
Kemarin Bu Mega bilang, kalau orang banyak itu tanya-tanya begitu.
Katanya kamu dekat dengan Bu Mega, dengan ini itu, jawab saja.
Orang itu iri.
Yang kedua, kalau mau jadi cawapres KTA saja tidak punya, jawab begitu kata Bu Mega.
Itu kan jawaban your real answer sekarang, mau nggak gitu kan, harus ada yang namanya mimpi.
Karena kalau di situ kan bisa jauh lebih.
Walaupun banyak itu yang ingin jadi cawapres dan presiden.
Namanya juga berandai-andai, ini kan tahun pemilu.
Oke, sekarang andaikan sudah retire, sudah ininya sudah packing packing dilakukan.
Setelah itu apa cita-cita yang masih inginlah dilakukan di luar pemerintahan?
Maybe I will mau bantu yang begitu-begitu.
Tapi tetap aktif ya.
Mungkin lingkungan lebih.
Dan yang important ya sama anak-anak.
Dan apalagi kalau ada pantai, ada paddleboard itu pasti happy.
Spend more time di kapal air, kapal laut, terbang, paddling, traveling, yeah, many things. Things.
Wow, luar biasa.
Memang kita lihat seorang Bu Susi itu tetap ya pada prinsipnya.
Tidak mau terlalu banyak kompromi dan ditarik sana sini.
Tapi tetap pada jalurnya.
Tapi kalau kompromi mengorbankan tujuan utama kita.
Kalau tidak, hanya gara-gara saya satu tidak bisa konsisten.
Masyarakat dikorbankan kan tidak benar.
Itu kepercayaan.
Tapi terus terang, selama ini menjadi menteri menyenangkan atau tidak?
Itu yang kadang-kadang tidak terpikir dan ternyata.
Ternyata you can make big amazing change.
Itu yang saya senangi.
Personally kadang-kadang sedikit.
Mau balik ke laut ya.
Terdampar di laut.
Orang terlalu melihat saya sedikit berlebihan.
Mereka tidak bisa melihat saya sebagai just biasa saja.
Mereka pikir saya ada apa berbeda atau istimewa.
Kadang-kadang aneh saja. Iya.
Ya, hal seperti itu.
Ikan paus soalnya.
Nggak boleh terdampar di pinggir pantai.
Mungkin itu ya kenapa suka paddleboard ya.
Ada bisa menyendiri.
Way. You.
Di air itu nanti kalau you ngerasain bisa jalan di atas air.
Baik, terima kasih banyak Bu Sisi.
Tapi terakhir ini karena saya lihat ini dari tadi ini.
Tatonya itu bagus sekali.
Mungkin kita ingin tahu.
Tatonya tidak belum selesai, tidak boleh.
Apa ininya gambarnya?
Burung belum selesai. Phoenix ya.
Kapan mau selesai?
Tidak mungkin diselesaikan sakit.
Kenapa burung itu?
Iya, tidak tahu.
Zaman muda. Zaman muda sampai sekarang nggak selesai-selesai.
Ada rencana untuk diselesaikan?
Bu Susi, terima kasih banyak.
Sudah kita mendapatkan privilege.
Untuk melihat Bu Susi kalau ikan itu dibawa ke laut ya.
Environment yang
Yang membuat paling.
Ya sudah, kita ke laut kalau begitu.
Ikut paddleboard ya.
Tapi sebelumnya kita minum teh dulu.
Dan ya, demikian.
Untuk insight kali ini kita.
Sudah bertandang ke rumah Susi Pudjiastuti di Pangandaran.
Dan tentu saja banyak sekali yang kita pelajari.
Menteri yang memang dari dulu ternyata passionnya laut.
Jadi tidak ada salahnya kita sekarang melihat.
Bagaimana sih seorang Susi Pudjiastuti itu?
Ketika dia berada di laut?
Ya, demikian saya Desi Anwar.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Luar biasa Daisy, karena ini ombak sedikit nakal hari ini. Tapi Daisy luar biasa.
Ah, jangan didorong. Enggak, Bu, ditahan. Jatuh.

Di atas paddleboard.
Bersama Desi Anwar, saya ajak nikmatin laut biru Indian Ocean dengan perfect sunset.